Kita ke informasi lain, Kepala Bappenas Bambang Brodjonegoro menyampaikan ada 3 provinsi di Kalimantan yang menjadi kandidat kuat ibu kota baru.
Bappenas saat ini tengah menyiapkan kajian standar kota untuk mewujudkan pemindahan ibu kota.
Hal itu disampaikan oleh Bambang dalam konferensi pers usai rapat terbatas di kantor Presiden pada Selasa siang.
Kepala Bappenas menegaskan Kalimantan Tengah, Timur, dan Selatan menjadi kandidat kuat ibu kota baru Indonesia.
Setelah Presiden mendapatkan pemaparan mengenai bentuk kota yang akan dibangun oleh Bappenas, Presiden akan segera mengumumkan pilihan ibu kota baru itu.
Selain menyiapkan desain, Bappenas juga tengah mengkaji lebih lanjut terkait standar kota.
Presiden Jokowi mengarahkan kualitas pembangunan kota di kawasan ibu kota baru harus mengadopsi standar kota internasional.
Kami sampaikan kelebihan dan kekurangannya.
Demikian juga setelah itu kami menyampaikan.
Bagaimana kira-kira bentuk kota yang akan dibangun di pusat pemerintahan baru tersebut dan skema pembiayaannya.
Nah, dari hasil rapat tadi, intinya Bapak Presiden akan segera membuat pengumuman mengenai lokasi definitifnya.
Mengenai skema pembiayaan, oh, kedua mengenai standar kota.
Bapak Presiden memberikan arahan agar pusat pemerintahan baru nanti yang dibangun.
Mempunyai standar kota yang internasional.
Mengenai pembiayaan, sudah disepakati oleh Bapak Presiden bahwa sumbernya adalah ada tiga.
Yaitu dari APBN, dari kerjasama pemerintah badan usaha, dan dari partisipasi swasta BUMN.